Semakin hari saya semakin suka sama kamu, Sob.
Kamu makin cerdas.
Karena kita semua sudah menjelma.
Jadi makhluk materialistis.
Begitu, Pak Ustadz.
Semua digantikan oleh materi.
Kok hanya bualan saja.
Ternyata bener rumahnya belum laku.
Kang Koswara teh gak bohong.
Pengeluaran rumah tangga per bulan berapa, Kang?
Bisa menghidupi keluarga nggak ya?
Cukup atau enggak.
Sedikit bukan berarti kurang.
Banyak bukan berarti lebih.
Saya jualan cilok.
Bisa menghidupi keluarga.
Teh gimana caranya, Kang?
Pengeluaran harus lebih kecil dari pendapatan.
Nanya nanya, emangnya udah mau nikah?
Ya belajar mikir ke situ atuh Kang.

Ocat, jangan keras-keras.
Saya teh malu.
Iya, udah tinggal seminggu lagi, Dan.
Ampun kalian tetang.
Cuma 2 juta aja kalian teh sampai segininya.
Ada yang nanam modal sampai 20 juta.
Juta mah kecil.
Ya sudah atuh, bayar sekarang.
Belum jatuh tempo atuh, Tang.
Kalian gak dapat keuntungan.
Tunggu jatuh tempo aja.

Maksa pisan kalian teh.
Tapi jangan ngomel-ngomel.
Kalau kalian nggak dapat keuntungan.
Sakit pisan euy.
Kalian gak usah takut ya.
Pokoknya pas saya sembuh.
Terus Kang Idan kapan sembuhnya?
Sakit mah nggak bisa ditentuin.
Kalau saya kembaliin uang kalian sebelum jatuh tempo.
Kalian gak dapat keuntungan.
Yang penting uang kita berdua.
Pasti atuh Tang, jangan takut.
Ya sudah, kita balik.
Sisa uang teh tinggal 2,5 juta.
Berarti saya harus.
Nyari 1,5 juta lagi.
Hutang si Asep sama si Tatang.
Nyari di mana lagi ya pinjamannya?
Waktu mau menikah dulu.
Kang Koswara takut apa enggak?
Jujur aja sob, saya lupa.
Nikah itu perintah agama.
Iya, nikah itu perintah agama.
Saya pengen nikah.
Saya punya niatan baik.
Saya jalanin aja.
Saya kerjakan bagian saya.
Saya punya harapan besar.
Allah bakal mengabulkan dan merestui.
Tapi saya menakar harapan saya nggak terlalu besar.
Semakin sedikit saya berharap.
Semakin kecil kemungkinan saya kecewa.
Boleh saya tanya, Pak Ustadz?
Kenapa tidak boleh?
Terus kamu mau bertanya sama siapa?
Kalau tidak kepada saya.
tanya yang banyak
Yang banyak.
tanya yang banyak
Nilai kekeluargaan sekarang makin renggang ya, Pak Ustadz.
Hehehe.
tanya yang banyak
Semakin hari saya semakin suka sama kamu.
Not.
Kamu makin cerdas.
Ya.
Karena kita semua sudah menjelma.
Lima.
Jadi makhluk materialistis.
tanya yang banyak
Begitu, Pak Ustadz.
Semua digantikan oleh materi.
Apa Pak Ustadz?
Orang tua yang membelikan anaknya barang bagus.
Daripada orang tua yang memberi nasihat.
Anak yang memberikan orang tuanya kebendaan.
Dibanding anak yang sholat dan mendoakan orang tuanya.
Barang menggantikan kasih sayang.
Dunia sudah terbalik.
Paham, Pak Ustadz.
Iya, Pak Ustadz. Allahu Akbar, Allahu.
Akbar. Ganti baju, makan. Salam. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam.
Mak, Aceng mau tanya, Mak.
Kapan ya Aceng udah boleh bawa motor bebas kayak dulu lagi?
Aceh kan sekarang udah berubah, Mak.
Buat apa juga?
Kamu pakai motor, kan nggak ke mana-mana.
Kalau emang ada keperluan kan emak selalu ngasih.
Masa kayak anak kecil kalau mau pakai motor harus minjem ke emak dulu?
Emang kamu kayak anak kecil.
Debbie, tahu nggak kenapa Papa ngelarang kamu belajar motor?
Supaya kamu tidak naik motor tiap hari.
Kalau kamu naik motor tiap hari kesian Om Aceh.

kau mau kemana
aku mau ke mana